Biji salak, setengah kilogram ubi jalar, dikupas, terus dicuci, dikukus. 100 gram tepung.
Kanji. Assalamualaikum, Kum. Waalaikumsalam, Doi. Bahannya saus gula, 100 gram tepung tapioka.
Teh, pinjam komputernya dong. Mau ngapain sih? Mau cari bahan di internet. Iya, sebentar ya.
Teh, pinjem dong. Sabar atuh.
Jen, iya Fer, kamu temanya apa?
Sunan Kalijaga. Emang boleh sama Bu Yola? Boleh. Tema kamu apa, Per?
Apa saja yang dinilai, Kang Kusoy? Yang dinilai itu satu, penampilan, kedua rasa percaya diri, yang ketiga.
Bagaimana cara menyampaikannya. Dan yang keempat, isi materi dari yang disampaikan. Begitu, Bu Guru.
Gimana kalau misalnya nanti yang jadi juri itu kita berdua, Kang Kusoy? Boleh, Bu Dokter, Bu Guru boleh? Gimana?
Bu Yola? Boleh juga, Bu Dokter.
Cek. Ucuy, mau ke mana cuy? Mau ke pasar, Cek. Loh, pasar kok arahnya ke sini? Pasar kan arahnya ke sana, cuy. Oh iya, cuy teh lupa. Aduh, Cek, eta barang bawaannya teh meni banyak pisan. Sini cuy bantuin. Memangnya kamu nggak repot, cuy? Enggak,
Ce, sini.

di s karla
Buat masukan aja, Ce. Perempuan itu, cuy, paling gak suka sama laki-laki yang mata keranjang.
Terus gak suka sama laki-laki yang tukang ngomel, yang pelit, yang banyak omong, yang kasar.
Apalagi sama yang main tangan. Ya pokoknya yang kayak gitu-gitulah. Kalau yang disukai, Cek? Yang
Disukain sih ya paling yang standar-standar aja cuy. Paling yang romantis, udah gitu yang sabar, sama yang
Tanggung jawab. Kalau bisa mah yang ganteng, yang setia sama yang sayang. Tapi kan jarang.
Atuh yang komplit kayak begitu.
Daripada disuruh-suruh lagi, mendingan menyelamatkan diri.
Nin, saya sudah cek. Benar sudah masuk 7,5 juta. Alhamdulillah. Harus bersyukur.
Nah, supaya tidak memecah belah persaudaraan kita, kita bagi secara adil.
Iya atuh Kang, harus.
Nah, kamu 2,5 juta.
Kok gitu, Kang?
Itu mah tuh nggak adil ah.
Adil atuh, Nin.
Kan saya yang mencari informasi tentang klien.
Saya yang mendatangkan klien.
Saya yang belajar tentang filsafat.
Yang merekam tentang Ustadz Kemet.
Kamu mah cuma diam aja.
Gak apa-apa, 2,5 juta juga.
Ini untuk buktinya tuh.
Sudah saya transfer ke rekening kamu.
Iya, 2,5 juta.
Cari uang teh mudah ya.
Kemarin dari Stella.
Kemarin dari Stella 25 juta.
Sekarang dari Payana 7,5 juta.
Gak melanggar hukum.
Kita teh nggak ditangkap polisi.
Enggak atuh, Nin.
Itu mah sudah saya pikirkan jauh-jauh hari.
Bos Idan teh.
Bos Idan teh.
Tukang, saya percayalah.
Uangnya jangan dihabiskan semuanya.
Kamu tabung sebagian ya.
Kolak biji salak.
Setengah kilogram ubi jalar.
Dikupas terus dicuci.
100 gram tepung kanji.
Bahannya saus gula.
100 gram tepung.
Tapioka setengah sendok teh merah.
Iya, saya tahu kamu lagi baca.
Kita ke Jonggol yuk.
Ke warungnya Ceu Imas.
Belum berasa puasa kalau belum minum sirupnya Cek Imas.
Sirup mah sama aja, Doi.
Eh, beda, Kum.
Sirupnya Ceu Imas teh beda, lebih enak.
Nanti saya buatin yang lebih enak.
Eh, kenapa mukanya ditekuk begitu?
Ini bulan puasa nggak boleh begitu.
Ngajak ke Jonggol, ke warungnya Ceu Imas.
Mau beli sirup.
Mau beli sirupnya Ceu Imas yang di Jonggol.
Terbuka puasa di kantor polisi lagi.
Selamat pagi, Bapak-bapak.
Di sini ada yang namanya Bapak Aceng?
Oh, yang ini namanya Bapak Aceh.
Saya dari kepolisian yang kemarin nangkep Bapak.
Saya dengar dari informan disinyalir hari ini Bapak ingin menggoda satu cewek lagi ya?
Dan cewek itu adalah.
Minggir, ada polisi nih.
Wa Irah aja, Neng.
Ntar rasanya beda.
Nanti teh kamu teh hamilnya makin gede.
Terus nanti kalau udah ngelahirin siapa yang masak?
Kalau nggak ada yang dimasak, nggak ada yang dijual ya, Kang?
Maksud akang teh biar ada yang masak, gimana kalau resepnya teh ditulis aja?
Ya percuma tuh ditulis juga.
Semuanya teh harus tergantung timbangannya.
Ya bisa atuh Neng ditulis.
Ya misalkan beratnya 1 kilogram, beras atau terigu, nah bumbunya teh berapa?
Nah, kalau masaknya 3 kilo atau 2 kilo ya tinggal dikaliin aja.
Emangnya bisa begitu?
Ya bisa atuh, Neng.
Kan semua masakan mah ada takarannya.
Ngadain warawis lagi.
Iya, Pak Ustadz.
Cucu tadi suruh sama Ciyoyo untuk ngurus Marawis lagi.
Pak Ustadz mau kan ngasih ceramah?
Saya sih mau saja.
Saya disuruh ceramah di mana saja saya bersedia.
Iya, asal itu untuk kemaslahatan umat.
Tapi marawis, apa gunanya marawis?
Sudah tidak tepat lagi sekarang.
Kok begitu, Pak Ustadz?
Iya, kalau dulu mah orang mengadakan marawis.
Karena HP belum seperti sekarang.
Komunikasi susah, transportasi susah.
Kalau orang mau berangkat ke sana, baru bisa pulang 2 tahun sekali.
Tapi kalau sekarang semua sudah bisa ngobrol pakai HP.
Tatap muka pakai HP.
Jadi buat apa sambutan-sambutan segala pakai marawis?
Tiap hari pada handphonean.
Gitu ya, Pak Ustadz.
Yaudah tuh Pak Ustadz.
Kalau gitu cucu pamit, Pak Ustadz.
Saya juga sekalian mau ke musola.
Mari, Pak Ustadz.